Dinas Perhubungan Jakarta Selatan menggelar razia kendaraan yang parkir sembarangan.
Razia digelar untuk memberi efek jera agar tidak parkir di pinggir jalan.
Razia parkir di kawasan Tebet, Jakarta Selatan, Rabu pagi sempat diwarnai keributan.
Pemilik kendaraan tidak terima kendaraannya diderek petugas.
Petugas tetap membawa kendaraan yang kedapatan parkir di pinggir jalan.
Razia serupa juga dilakukan di kawasan Kuningan Barat.
Dari razia ini, sedikitnya 15 kendaraan diamankan, baik mobil pribadi maupun angkutan umum. Saya tetap bicara-bicara usulan seperti itu tetap saya tanggapi. Tetapi kan kita ada kriteria. Ada kriteria mana yang bisa masuk di akal atau yang masuk di akal bicaranya betul-betul dia tidak melanggar atau tidak. Kalau dia beralibi macam-macam.
Di badan jalan ini salah, apa pun alasannya.
Petugas pun mengimbau agar para pemilik kendaraan untuk parkir di tempat yang sudah disediakan. Badru Zamal, Jakarta.